Gini aja, karena kalian berdua suka ngegambar, kebetulan banget nih Musik Buat Lo ada challenge baru.
Tebak gambar buat lo.
Gini, sambil gue jelasin gimana rules-nya, mungkin tim kreatif boleh bantu.
Bang, bantu bang.
Masukkan propertinya ya.
Jadi gini guys, nanti gue akan ngebagi kalian. Bang, maaf, gue di mana? Sini.
Sini, Pak, sini, Pak.
Oke, jadi gue bakal ngebagi kalian menjadi dua tim.
Tim pertama, Atap bersama Five In. Oke.
Yang tim kedua yaitu putih abu-abu. Oke.
Nah, nanti salah satu dari masing-masing tim harus menggambar di papan tulis ini.
Dan tugas dari anggota yang lainnya adalah
Menebak gambarnya ini gambar apa.
Yang adalah judul lagu.
Paham ya, teman-teman?
Mulai komik lu taruh.
Saya lupa, udah pakai mic on.
Iya.
Oke, masing-masing tim akan dapat waktu 3 menit.
Yang Au yang mana?
Poin paling banyak adalah pemenangnya.
Kita mulai dulu dari timnya Atap dan Five In.
Iya, yang gambar lu aja, bro.
Ini tentang judul lagu nih, Boy.
Nanti soalnya dari gua.
Permanen gak nih?
Oh,
Kok putih abu-abu bantuin?
Tadi udah bener tuh, Boy.
siapa yang nyanyi
Nani tasih.
Judul dan penyanyinya.
Ini, Pak, judulnya, Pak.
Depannya doang.
Nggak pakai malam.
Satu poin buat Atap dan Five In. Emang harus nyanyiin, Pak?
Eh, ini tintanya mau habis, lihat dong.
Gambarnya tipis banget.
Gimana kalau aku tambahin pakai cintaku padamu?
Bisa aja, Pak.
Soal kedua ya.
Kita lanjut soal kedua.
Yang paling jago gambar kan lu.
Katanya paling suka gambar. Wah. Biarin aja.
3, 2, 1 ya.
Waktu udah 1 menit ya.
Rancu banget nih.
Aduh, nggak kelihatan.
Kelihatan nggak kelihatan? Oh. Oh.
Pocong mumun kayaknya tuh.
waktunya harus cepet ya
Tuyul dan Mbak Yul.
Cuma 3 menit.
Cuma 3 menit.
Buruan. Dua HP. Oh.
oh gitu sih
Dua, tiga.
Tuh.
Sisa 1,5 menit lagi.
Ini mata kan?
Ada.
Ada belnya nggak sih?
Salah, salah, salah, salah.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Itu kayak duren perasaan.
Ada pelangi di bola matamu.
Bukan, nggak pakai bola.
Siapa yang nyanyi? Siapa yang nyanyi?
Ada pelangi di matamu.

Ya kok benar semua sih?
dapet bocoran ya
Bocoran. Waktunya udah.
Ini.
Atap dan Five In mendapatkan.
gap lain gak sih
Apakah putih abu-abu bisa mengalahkan atap dan five in?
Mari kita buktikan.
semangat dulu aja
Aja. Aku pindah deh ya biar kelihatan. Iya, boleh.
Kasih tau duluan ya tadi ya.
Eh, dikasih tahu nggak tadi?
Dikasih tahu dong.
lu mau ngalahin gue ya
Enggak.
Nggak ada, nggak ada.
Tadi dikasih tahu keceplosan tuh.
Lihat aja apa bener.
Waktunya berapa menit?
3 menit ya.
Awas kalau kamu salah, Kansa.
Kudu sing kaharti gambarna.
Kamu gak aku ajak pulang.
Eh, ini tuh tim lawan loh.
Ini tuh tim lawan loh.
Ih, aku tahu, aku tahu. Iya.
Sepasang sepatu tulus.
Belum, belum, belum, belum.
Putih abu-abu.
Ah, tak salah.
Tadi dia udah revisi, Bang.